Anda masih bersama kami, isu pemberantasan terorisme menjadi salah satu poin utama.
Yang menjadi bahasan para pemimpin negara-negara G20.
Beberapa kesepakatan baru ditetapkan dalam pertemuan tingkat tinggi ini.
Antara lain langkah konkret untuk menyetop pendanaan terorisme.
Indonesia pun turut berbagi pengalaman kepada dunia internasional.
Tentang langkah menangani terorisme dan juga deradikalisasi.
Konferensi tingkat tinggi antara 20 negara-negara dengan perekonomian terbesar di dunia.
Atau KTT G20 kembali digelar di Hamburg, Jerman.
Beberapa tema besar yang dibahas antara lain terkait perdagangan bebas.
Perubahan iklim, dan pemberantasan terorisme.
Selain perdagangan bebas, masalah pencegahan terorisme menjadi salah satu fokus utama.
Yang menjadi pembahasan antara para pemimpin negara.
Dalam pertemuan ini, negara-negara yang tergabung dalam G20 menyepakati poin langka.
Untuk meningkatkan upaya menangkal pendanaan.
Kelompok ekstremis. Kami menggarisbawahi tekad kami untuk menjadikan sistem finansial internasional.
Berbahaya bagi pendanaan teroris dan sepakat untuk memperdalam kerjasama internasional.
Serta pertukaran informasi.
Demikian pernyataan gabungan negara-negara G20 seperti yang dikutip dari detik.com.
Negara-negara G20 juga mendorong negara-negara di dunia.
Untuk mendukung upaya gugus tugas finansial atau FATF.
FATF merupakan organisasi internasional beranggota.
37 negara yang bertugas menangkal pendanaan terorisme.
Presiden Joko Widodo dalam pidatonya di pertemuan Leaders Retreat.
Juga menekankan pentingnya negara-negara anggota G20.
Untuk tidak tinggal diam dan bersatu memberantas terorisme.
Tidak hanya mengawasi aliran dana kepada kelompok teror.
Tapi negara G20 harus tampil mendukung gerakan moderat.
Yang menyebarkan nilai-nilai perdamaian dan toleransi.
Presiden Jokowi juga menyebut bahwa kemiskinan, ketidaksetaraan dan ketidakadilan.
Yang merupakan akar masalah terorisme harus segera diatasi.
Dengan memperkuat pemberdayaan ekonomi yang inklusif.
Selain itu, Indonesia juga berbagi pengalaman dalam menangani terorisme.
Dan melakukan deradikalisasi yang diapresiasi dunia internasional.
Namun, apakah kesepakatan yang telah dibuat negara-negara paling berpengaruh?
Di seantero jagat ini.
Juga turut berbagi pengalaman.
Tentang langkah menangani terorisme.
Dan juga deradikalisasi di Indonesia.
Serta mengajak negara-negara anggota G20.
Untuk bersatu memerangi.
Terorisme. Akankah komitmen
Dari 20 negara-negara dengan perekonomian.
Paling besar sejagat dunia ini.
Masuk akal untuk direalisasikan.
Lalu bagaimana peran politik luar negeri Indonesia?
Untuk bisa stand up.
Lah atau ambil bagian lah membantu.
Mengatasi masalah terorisme di dunia.
Kami akan membahasnya malam hari ini.
Bersama Mbak Dina Wisnu, analis politik.
Internasional yang juga direktur dan
Public Policy. Terima kasih, Mbak Dina.
Yang mau melawan kemacetan.
Di hari Sabtu di Jakarta. Terima kasih, Mbak Dina.
Sudah datang. Kita akan membahas.
Mengenai bagaimana tidak hanya.
Peran Indonesia sebenarnya di KTT G20?
Tapi juga tentang seberapa.
Efektif sih sebenarnya KTT
G20 ini untuk bisa mengatasi.
Masalah-masalah pelik yang.
Ada di dunia karena ini.
Perkumpulan 20 negara.
Paling besar di dunia. Seberapa powerful
Sebenarnya KTT ini untuk bisa.
Paling tidak membantu mengurangi masalah-masalah.
Yang ada di dunia, terutama.
Tiga masalah utama, perdagangan bebas,
Kontraterorisme dan juga perubahan iklim.
Yang perlu kita ingat bahwa.
G20 itu titik awalnya adalah.
Yang terjadi di 20 negara.
Penting dunia yang mencakup 3 per
Volume perdagangan dunia ini.
Terdeteksi dini sehingga.
Apa pun yang terjadi.
Di level domestik jangan sampai kemudian.
Mempengaruhi di tingkat.
Fluktuasi ekonomi yang terlalu berlebihan.
Atau resesi ya. Jadi.
Sebenarnya tujuan awalnya itu. Berapa
Penting tentu ini first step yang.
Langkah awal yang lebih baik.
Daripada kalau cuma dibicarakan antara
G7 atau G8 dulu kan.
Menunjukkan bahwa secara umum.
Memang terjadi perbaikan.
Ekonomi yang cukup signifikan kan.
Dalam periode dua ribu.
sejak sembilan puluh sembilan sampai dua ribu delapan
Sehingga akhirnya dibentuk.
Pertemuannya di level kepala negara.
Summit. Nah, komplikasi.
Sayang sekali juga meningkat dengan.
Jadi kalau tadi kita bicara.
Soal terorisme misalnya, ini agenda.
Yang sebenarnya sangat-sangat penting dan sudah.
Agak terlambat ya dibicarakan.
Sejak 9/11 2001 itu harusnya kan.
Sudah jadi agenda penting. Tetapi
Orang masih scanty ya.
Masih kadang-kadang aja.
Bicaranya belum secara masif.
Menjadikan ini upaya bersama.
Baru akhirnya semua negara terkena.
Imbasnya dan juga ikut.
Aksi-aksi teror baru sadar bahwa ini.
Sangat Kalau kita bicara Efeknya sangat penting.
Mengenai aksi terorisme yang menjadi
Salah satu isu ini pertemuan.
Para pemimpin untuk bidang ekonomi.
Ternyata masalah-masalah tidak hanya.
Pedagang bebas, tapi terorisme juga dibahas mendalam.
Bahkan dalam pertemuan ini dibahas.
Atau telah diputuskan sebuah kesepakatan.
Yang cukup fenomenal kabarnya.
Dan juga pertama kalinya diputuskan.
Menyetop pendanaan terorisme.
Ini yang menjadi concern dalam.
KTT G20 kali ini. Menurut
Mbak Dina sendiri seberapa penting?
Sebenarnya keputusan untuk atau seberapa.
Baik angle pendanaan.
Terorisme ini kemudian dipakai.
Untuk isu utama di KTT G20.
Ini untuk memberantas terorisme?
Sebenarnya menarik, poin yang diangkat adalah.
Pendanaan, karena dua hal yang ingin saya sampaikan.
Terorisme sebenarnya bukan isu baru ya.
Sejak zaman kemerdekaan dulu.
Juga terorisme itu satu elemen.
Yang sudah cukup.
Banyak dibicarakan di tataran negara.
Tetapi memang nuansa apa namanya?
Terorisme itu berubah cukup.
Drastis belakangan ini.
Kalau Anda perhatikan, terorisme.
Arahnya lebih seperti.
Entrepreneur ya, seperti wirausahawan.
Yang berusaha mencari followers.
Kalau mereka punya followers.
Mereka akan dapat kucuran dana.
Dari suatu supply.
Satu tempat yang kemudian.
Sebenarnya menarik bukan.
Terpisah dari negara.
Tetapi ada yang dikelola oleh.
Negara, ada yang disupport oleh.
Negara. Jadi itu pentingnya sebenarnya.
Kepala negara berbicara duduk.
Bersama membicarakan ini. Itu poin satu.
Kita juga harus tahu bahwa.
Dana untuk mendanai kegiatan.
Terorisme ini jumlahnya sangat.
Luar biasa besar. Jadi ini bisnis.
Yang sangat menggiurkan.
Ini tidak hanya misi ideologi, tapi misi bisnis. Misi.
Makanya kenapa ini menjadi.
Hal-hal yang susah untuk di stop karena.
Ada insentifnya. Dan ini penting dibicarakan.
Di kelompok yang bicaranya.
Soal ekonomi. Jadi ini bukan urusan politik.
Lagi ini udah urusan ekonomi.
Jadi ini perkara bisnis yang kemudian.
Kalau kita bicara bisnis ini kan.
Private sector, Mbak. Kenapa?
Gimana kepala negara yang memimpin.
Secara politik itu membuat keputusan politik.
Bisa mengatasi private sector yang memang.
Bisa saja di luar jangkauannya dia.
Seberapa penting, powerful?
Ada tiga aspek yang membuat ini.
Leakage-nya ya, ada bocorannya.
Antara dari politik kemudian.
Ke ekonomi. Yang pertama,
Yang menyebar luas ini kan.
Senjata juga ya. Senjata yang diproduksi.
Oleh negara-negara tertentu. Kita tahu persis.
Itu sebabnya sebenarnya negara barat.
yang paling bertanggung jawab negara negara tertentu
Dan ikut G20 semua. Dan ikut G20 gitu kan.
Itu satu. Yang kedua.
Yang beredar untuk mendanai terorisme ini.
Juga Anda harus tahu.
Jadi ada satu studi yang mengamati.
Bahwa sejak apa.
Amerika Serikat.
kelebihan khusus karena
sebagai negara yang berpengaruh
Punya kelebihan khusus karena.
Itu bisa diperdagangkan di mana pun di seluruh dunia.
Itu sebabnya Amerika Serikat.
Mulai melakukan kegiatan untuk mengawasi.
Transaksi dolar di mana pun.
Dia berada. Tapi euro.
Itu belum. Euro.
Rupanya belum cukup ketat diawasi.
Itu sebabnya kita lihat pada G20 ini.
Ada kritik yang cukup pedas terhadap.
Inggris khususnya karena.
Mata uangnya pound sterling. Pound sterling lebih.
Lagi nggak diawasi. Oke.
Dan mereka dituding ikut.
Dipakai untuk terutama karena mereka.
Nggak mau menekan Saudi Arabia. Oke.
Lalu yang ketiga, faktor korupsi.
Yang dilakukan oleh.
Kita jangan menutup mata juga ya, ada.
Ada yang sudah mengkonfirmasi.
Menantu dari Presiden Erdogan.
Di Turki itu terlibat.
Insentifnya bukan ideologi kan?
Tapi masalah insentif keuangan aja. Uang, karena dia.
Mengambil.
Dari Irak yang kemudian dipakai.
Untuk mendanai bisnis itu.
Jadi tiga aspek itu yang membuat bahwa.
Ini bukan masalah politik.
Belaka, ini sudah masalah ekonomi.
Oke, jadi di sini kenapa kemudian.
Peran kepala negara atau kepala pemerintahan.
Menjadi sangat penting untuk bisa.
Mengerem ini semua dan juga mengawasi karena mungkin.
Punya instrumen-instrumen itu ya. Kemudian.
KTT G20 sendiri telah membentuk.
FATF, Mbak, untuk sebagai lembaga yang
Kemudian berisi 37 negara.
Untuk betul betul mengawasi.
Aliran dana, pendanaan.
Segala macam ini. Menurut Anda seberapa
Efektif sih instrumen sesuatu?
Apa namanya, organisasi yang dibentuk.
Gitu untuk mengawasi dibanding.
Kemudian peran-peran hal yang lain.
Misalnya private sector yang juga ikut mengawasi.
Seberapa efektif sebenarnya lembaga lembaga seperti ini?
Daripada nggak ada, lebih baik ada.
Sebelumnya nggak pernah ada.
Dan yang kedua tadi saya gambarkan.
Kan yang terlibat juga oknum negara.
Jadi FATF ini kan bentuknya
Organizations. Artinya bahwa.
Yang ikut adalah wakil-wakil.
Negara. Dan di situ.
Ada, walaupun tetap ada independensi.
Antar negara, mereka.
Lebih leluasa bicara tentang.
Negara ini kurang deliver di sini.
Negara itu tidak deliver di sini.
Dibandingkan kalau bicaranya soal.
Atau politik security misalnya ya.
Terorisme zaman dulu kan.
Dibicaranya politik security. Jadi orang.
Bicaranya soal perbatasan.
Soal pertukaran informasi yang
Sifatnya Interpol misalnya, intelijen.
Itu sensitif sekali. Itu yang membuat.
Isu terorisme biasanya nggak maju-maju.
Karena dikhawatirkan pertukaran.
Info seperti itu akan membuka.
Ruang kita lebih nggak.
Sovereign ya, lebih nggak berdaulat.
Tapi ketika kita angkat dari
Keuangan, mau nggak mau orang.
Kemudian harus membuka karena sistem.
Perbankan yang kemudian yang diawasi.
Oke, Mbak Dina, satu hal yang
Juga menjadi penting dan menarik ketika.
Presiden Jokowi diundang.
Atau didaulat menjadi salah satu.
Pembicara utama di sana dan kemudian presiden.
Pidatonya tentang pemberantasan.
Terorisme. Paling tidak ada 4 poin yang kami
Catat di sini kemudian mendukung dunia.
Untuk mengawasi aliran dana. Kemudian.
Toleransi dan juga.
Agama yang damai kemudian melawan.
Ketimpangan dengan ekonomi inklusi.
Dan juga pamer.
Kesuksesan deradikalisasi. Menurut
Yang di highlight oleh Presiden Jokowi ini.
Menunjukkan bahwa Indonesia.
Punya peran penting untuk.
Untuk memberantas terorisme di dunia?
Indonesia punya peran penting karena kita
Menjadi pertama tempat. Tempat.
Di mana sering kali terjadi.
Tindakan terorisme.
Yang sudah dan kita juga.
Sudah punya pengalaman.
Beberapa kali untuk menangani sel-sel.
Terorisme yang tumbuh di kita.
Dan terakhir Presiden Jokowi.
Kan juga mengangkat kasus di Marawi kan.
Di mana Indonesia juga ikut terlibat.
Aktif untuk memberantas.
Di sana ya. Jadi.
Menurut saya memang Indonesia.
Di tataran ini bukan di urusan tadi.
Perduitannya langsung, uangnya.
Langsung, tetapi dari aspek.
Jadi menarik bahwa.
Apa sebenarnya yang masih kurang.
Menurut saya diangkat oleh Presiden Jokowi itu.
Yang diwajibkan dari orang.
Yang direkrut oleh teroris.
Kualifikasi mereka sebagai follower.
Kualifikasi sebagai follower. Follower.
Jadi rupanya itu yang saya baca di mana-mana.
Kalau orang mau jadi teroris.
Nggak sembarang orang direkrut menjadi teroris.
Tetapi orang yang punya mentalitas sebagai pengikut.
Dan mereka rentan.
Untuk dipengaruhi apa pun.
Kelihatannya orang Indonesia, populasi Indonesia.
Punya kecenderungan untuk itu.
Oke. Gitu. Jadi Dan itu
Gampang sekali tercermin misalnya dengan.
Status status media sosial atau postingan postingan.
Dan pendapat yang dengan mudah.
Sekali, jadi talent scoutingnya jadi.
Sangat mudah untuk mencari follower.
Kelihatannya demand-nya mudah ditumbuhkan.
Di Indonesia. Jadi aspek itu yang
Saya kira belum ketangkep ya.
Tapi diangkat juga oleh.
Presiden Merkel ya. Tapi kalau kita lihat.
Presiden Jokowi sendiri memamerkan.
Atau menunjukkan bahwa selama ini.
Indonesia sukses sebenarnya.
Apa namanya, menunjukkan.
Citra Islam yang damai misalnya.
Toleran, kemudian efek-efek.
Moderasi dalam agama, kemudian.
Sukses juga melakukan deradikalisasi.
Sebenarnya tepat apa tidak Presiden Jokowi?
Kemudian membagi pengalamannya.
Atau membagi sukses story-nya ini.
Kepada dunia untuk diadopsi sebenarnya.
Cocok nggak sih cara Indonesia diadopsi oleh dunia?
Tapi dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Kita masih bicara KTT G20 dan politik Jokowi.
Untuk membantu melawan terorisme dunia.
Kalau tadi kan presiden kemudian.
Dengan segala cara Indonesia.
Agama yang moderat.
Yang toleran, yang damai.
Seberapa penting sih aspek-aspek
Yang menjadi keunggulan komparatif Indonesia ini?
Penting diketahui dunia.
Dan juga perlu diadopsi oleh dunia.
Untuk melawan terorisme?
Hal itu perlu diinformasikan.
Artinya bahwa sebagai tempat yang
Sebenarnya bisa jadikan lab gitu ya.
Tempat kita menguji coba.
Kalau mau ada pendekatan-pendekatan.
Yang berbeda untuk memperkecil.
Kemungkinan orang terekrut sebagai terorisme.
Kerjasamanya sama kita lah.
Tapi di aspek kedua yang lain sebenarnya yang juga menarik.
Itu aspek diplomasinya.
Karena yang ditekankan oleh kepala negara.
Dalam statement bersama itu.
Di G20 itu kan sebenarnya.
Apa yang bisa dikerjakan oleh kepala negara?
Jadi tatarannya bukan lagi di level people ya.
Tapi di kepala negara.
Aspek apa yang bisa dikerjakan oleh Indonesia?
Sebenarnya satu aspek yang bisa kita.
Unggulkan itu kemampuan kita.
Untuk negara yang khususnya berkembang seperti Indonesia.
Ada di G20 tapi terlibat.
Juga dalam pendanaan terorisme itu.
Negara seperti Indonesia untuk menghapus.
Tapi apakah selama ini
Semua negara-negara G20.
Ada juga yang tidak mungkin terdampak.
Dengan terorisme atau mengambil
Keuntungan dan terorisme sehingga mereka.
Masih membiarkan cara cara lama sehingga.
Terorisme bisa berkelit di antara.
Kebijakan-kebijakan dan peraturan negara.
Yang mereka buat gitu, Mbak?
Satu hal yang perlu kita
Itu tadi penggunaan transaksi uang ya.
Mata uang tertentu.
Yang kurang diawasi.
Dan apa ya, tidak.
Tidak cukup transparan.
Pengelolaannya itu yang sebenarnya sangat rentan.
Untuk kemudian dipakai.
Oleh orang-orang tertentu yang.
Saya bilang tadi pebisnis.
Yang sangat diuntungkan oleh.
Tidak hadirnya negara dalam.
Semakin melebarnya interaksi.
Lewat globalisasi. Satu hal yang
Berkembang sangat pesat.
Ekonomi yang tidak bisa dikendalikan.
Oleh negara yang.
Itu justru berkembang dengan pesat. Dan.
Sebenarnya kunci utamanya adalah oknum.
Jadi ada keterlibatan oknum-oknum.
Di sana berani atau tidak.
Kita mengungkit itu ya.
Karena insentif-insentif ekonomi juga yang tadi Mbak Dina Insentif ekonominya besar.
Tapi banyak publik yang kemudian.
Berkata ini KTT.
G20 kayaknya serius sekali untuk.
Memberantas terorisme, memberantas radikalisme.
Tapi kalau kita lihat dari.
Misalnya banyak negara-negara.
Yang kemudian ya memiliki.
Kubu-kubu masing-masing seperti.
Tiongkok atau mungkin Rusia atau mungkin.
Amerika Serikat yang dianggap.
Di belakang layar atas banyak.
Terjadinya kasus-kasus peperangan.
Di banyak sekali negara sehingga.
Bisa saja ini menganggap bahwa.
Sebenarnya mereka juga memproduksi.
Terorisme itu sendiri. Seberapa
Kita bisa percaya akan.
Komitmen mereka untuk membantu.
Memberantas terorisme jika memang fakta politiknya.
Masih seperti itu. Dan bagaimana
Peran Indonesia sebenarnya, Mbak? Peran Presiden.
Jokowi dan peran Indonesia.
Untuk bisa merangkul, menjembatani sehingga.
Tadi punya kesatuan.
Visi dan juga semangat yang sama untuk.
Memberantas ini? Dalam diplomasi.
Ketika satu agenda sudah diangkat sebagai
Itu artinya kita punya peluang untuk
Membuat negara-negara yang hadir.
Kepala negara itu terikat oleh.
Satu statement. Itu pentingnya.
Sebenarnya Ibu Menteri.
Luar negeri kita juga ikut.
Membantu Presiden Joko Widodo di sini.
Untuk menggariskan apalagi poin-poin.
Tagih gitu loh dalam G20 meeting.
Berikutnya, meeting G20 berikutnya.
Atau dalam turunan meeting G20.
Dalam pertemuan para Sherpa dan sebagainya.
Dunia internasional yang dikenal itu ketika.
Kita komitmen itu artinya statement.
Kita. Statement kita itu adalah.
Janji adalah satu.
Hutang yang harusnya kemudian bisa.
Ditagih someday. Dan tercatat itu ya. Dan tercatat. Iya.
Itu recorded gitu ya. Apalagi.
Kalau sudah dibawa sampai ke depan media massa.
Atau mungkin karena politisi ya.
Biasalah bohong gitu, Mbak.
Ya, jadi memang yang dikerjakan oleh
Indonesia saat ini.
Mungkin terbatas karena tadi ya.
Kita melihat bahwa di situ ada Saudi Arabia.
Yang juga terlibat dengan.
Isu Qatar, masih ada krisis.
Sendiri yang harus dihadapi.
Tapi Indonesia dalam posisi.
Yang tidak bisa juga terlalu.
Menekan Qatar di situ karena.
Harus disadari bahwa.
Politik antar tetangga di
Timur Tengah itu beda dengan antar tetangga.
Di Asia Tenggara. Jadi.
Yang dilakukan Saudi Arabia juga.
Sebenarnya tidak bisa kita.
Walaupun atas nama anti terorisme ya.
Tidak bisa kita iakan juga.
Karena ada aspek yang memang mengintervensi.
Kedaulatan Qatar misalnya.
Lalu ada Donald Trump.
Yang kita tahu dia juga.
Cukup banyak diuntungkan nih dengan.
Shadow economy yang berkembang ini.
Baik dari segi senjatanya maupun.
Pencetakan US dollars gitu ya.
Apalagi kalau dia memilih tetap.
Memproteksi ekonominya. Ini satu agenda.
Lain kan di G20 ya.
Yang nanti akan muncul. Amerika Serikat.
Pada dasarnya saya ingin.
Katakan juga bahwa G20 jangan-jangan udah bukan.
G20 lagi pada zaman Trump ini.
Jadi G19 gitu. G19 karena satu.
Satu memilih untuk jalan sendiri.
Gitu kan. Bahkan against.
Tiongkok yang dulu proteksi sekarang.
Memilih sangat untuk perdagangan bebas gitu.
Precisely. Jadi artinya.
Ada agenda-agenda lain yang.
Membuat bahwa oke, yang penting kita udah.
Coming together, udah datang bersama membuat.
Khususnya soal tadi.
Pemantauan transaksi keuangan.
Tetapi juga mulai.
Sosial media, gitu kan, yang salah satu di.
Encourage juga oleh Angela.
Merkel itu satu kira.
Dua step yang cukup menarik.
Dan Indonesia menawarkan kemudian kalau mau.
Kita bisa bantu. Meskipun.
Kita juga punya masalah yang sama sebenarnya di sini.
Yang tidak kalah berat ya, Mbak Dina.
Jangan-jangan kita ngurusin orang.
Lain, kita sendiri yang keteteran.
Di dalam negeri. Kalau kita bicara mengenai yang terakhir.
Mbak Dina, kalau kita bicara mengenai
Indikasi apa atau mungkin.
Poin-poin apa yang bisa membuat.
Kita menyimpulkan bahwa.
Atau misi Presiden Jokowi di KTT G20.
Ini membawa nama Indonesia ini.
Dengan membawa segenap.
Apa yang kita inginkan atau goal politik.
Luar negeri kita yang ingin dicapai di G20 ini?
Satu hal yang.
Saya tangkap menyebar luas di Indonesia.
Itu perasaan rentan.
Makanya ada demo besar ya di.
Di Hamburg itu.
Sebenarnya menyangkut meskipun kita.
Pertumbuhan ekonomi relatif baik.
Baik di seluruh dunia. Tetapi
Ada semacam polarisasi antara kelompok.
Yang sangat diuntungkan oleh globalisasi.
Ini dan kelompok yang tertinggal.
Dan Indonesia sebenarnya lebih banyak.
Merasakan sulit sekali nih.
Ngangkat yang tertinggal-tertinggal ini.
Di dalam negeri ini istilah polarisasi.
Itu kental sekali, sangat terasa.
Dan kita betul-betul harus.
Pick and choose ya, harus pilih betul.
Kita mau bikin proyek apa?
Supaya ke depannya lebih sustain.
Walaupun pada akhirnya ada juga kelompok-kelompok.
Yang terpaksa tidak mendapat.
Perhatian cukup. Jadi.
Kerentanan ekonomi itu satu hal.
Yang sebenarnya kalau bisa.
Dikomunikasikan dengan baik ke.
G20 supaya ada aksi bersama itu.
Kepentingan kita saat ini.
Paling penting itu ya. Mungkin saja ada suntikan-suntikan dana.
Atau mungkin investasi yang paling kita.
Yang paling kita cari ya. Mbak Dina. Karena
Memang kata Presiden Jokowi dalam salah satu pidatonya.
Juga bahwa ketimpangan ekonomi.
Kemiskinan itu menjadi salah satu sumber utama.
Dari terorisme dan juga radikalisme.
Baik, terima kasih Mbak Dina Wisnu.
Atas perbincangannya, mudah-mudahan apa yang kita.
Tadi bahas, kita cita-citakan.
Terjadi dibawa pulang oleh Presiden Jokowi kembali ke Indonesia.
Terima kasih sekali lagi Mbak Dina. Sama-sama.